Ya, belakangan ini isu swasembada pangan dan energi ala Orde Baru ala zaman Soeharto kembali mengemuka.
Dan dijadikan bahan kampanye salah satu pasangan calon presiden.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno sendiri menyatakan akan mengadopsi resep swasembada energi ala Soeharto.
Namun ekonom yang juga aktivis Faisal Basri melihat bahwa swasembada energi ala Orde Baru korup dan banyak merugikan.
Sementara mantan Menteri Keuangan era Soeharto, Fuad Bawazir, justru berpendapat sebaliknya.
Jangan ditiru lah. Dulu itu Pertamina.
Jangan ditiru. Dulu kondisinya beda. Dulu konsumsi masyarakat masih kecil.
Sekarang kan konsumsi masyarakat sudah tinggi, sudah melebihi dari produksi memang turun.
Nah, kemudian di masa itu ya cadangan-cadangan minyaknya masih, ini kan non renewable.
Ya, kalau non renewable kan kalau diambil makin lama makin sedikit gitu kan. Beda sama renewable.
Nah, kemudian waktu itu Pertamina itu jadi operator, regulator, apa semua di tangan.
Ingat, Republik Indonesia hampir bangkrut gara-gara Ibnu Sutowo, Pertamina.
Abuse of power, dan Ibnu Sutowo tidak ada diproses itu dalam pengadilan.
Nah, jadi Itu.
Bidang energi ya Bang ya.
Bilang energi itu.
Pertamina merambah ke mana-mana, waduh luar biasa.
Sampai akhirnya Pak Pit Haryono dari Kementerian Keuangan digantikan.
Pak. Itu harus ingat, tidak ada check and balances ya.
Kemudian suka-suka hati bikin anak perusahaan, bekerja sama dengan mantan CIA yang bekerja sama yang pernah di Indonesia untuk delivery ekspor ke Amerika.
Kemudian apa keluarga Cendana ada sahamnya di sana.
Kroni lah ya, ya ada Bob Hasan situ kan, ada keluarga Cendana, macam-macam situ ada.
Yang saham-sahamnya dijual tatkala Pak Harto.
Kemudian kapal-kapal tanker semua keluarga cendana itu.
Jadi kapal tankernya gitu-gitu.
Jadi kita jangan tiru model-model seperti zaman Orde Baru itu yang akibatnya Indonesia hampir bangkrut gara-gara Orde Baru dan cara-cara Orde Baru.
Itu di Statement lebih banyak retorika politik yang kurang begitu dasarnya nggak kuat itu cerita.
Oh ada, Pak.
kalau yang tadi ada retorika
Rekomendasi sudah diserahkan kepada pemerintah semua data, Pak, bukan. Ya, begini.
Bapak yang halusinasi.
Gini, faktanya begini benar nggak?
Produksi naik terus.
Pernah turun, Pak, turun.
Jangan pernah ngomong pernah turun.
Itu jawabannya nggak ilmiah, jawaban.
Dalam satu tren besar itu naik terus.
Kalau kurs biasa pernah naik, pernah turun.
Itu bukan jawaban.
Sampai terakhir 1,5.
Naik terus juga konsumsinya.
Sampai terakhir itu naik itu memang tetap kita masih jauh produksi di atas konsumsi.
Jadi bisa naik.
Dan itu memberikan penghasilan.
Sebelumnya calon wakil Presiden Sandiaga Uno memuji swasembada pangan dan energi Soeharto di era Orde Baru.
Program ini disebut Sandi.
Bisa diadopsi untuk membuat Indonesia jaya di bidang energi.
Tahun setelah masa reformasi lebih mana yang bisa kita aplikasi.
Pak Prabowo selalu bilang bahwa sumber produksi nasional itu harus kita genjot.
Dengan kita genjot sumber produksi nasional, kita akan punya pasokan yang cukup dan harga-harga itu akan terjangkau.
Jadi yang dari masa Orde Baru swasembada pangan dan energi itu bagus.
Sekali. Kita harus capai itu kembali.
Harus kita buat Indonesia jaya karena kita punya sumber daya alamnya, kita punya sumber daya manusianya.
Presiden Jokowi kembali membantah terkait isu pemerintah sebagai antek asing dan keluarga PKI.
Hal ini disampaikan Presiden di hadapan 75 ulama sekota dan Kabupaten Bogor di Masjid Baitul Salam.
Kompleks Istana Bogor sebelum membuka perayaan Maulid Nabi di Istana Kepresidenan Bogor Rabu malam.
Perlu menyampaikan bantahannya terkait isu tersebut yang disebutnya kerap muncul jelang masa Pilpres.
Isu antek asing juga disebut Jokowi sebagai informasi palsu.
Jokowi menegaskan, data dari pihak imigrasi mencatat jumlah tenaga kerja asing yang masuk Indonesia adalah 78.000 orang.
Bukan 10 juta seperti isu yang beredar.
Jokowi membandingkan jumlah tenaga kerja Indonesia yang ada di Tiongkok.
Taiwan, dan Hong Kong yang jumlahnya sekitar 440 ribu orang.
Justru menurut saya lebih banyak.
Tenaga kerja kita yang ke negara lain.
Karena tenaga kerja kita lebih banyak yang di sana.
Justru orang sana antek Indonesia.
Dirinya mempersilahkan masyarakat untuk melakukan pengecekan ke kampung halamannya.
terima kasih pak
Beberapa waktu yang lalu Presiden Jokowi mengeluhkan oposisi yang selalu menebar pesimisme dan ketakutan ala politik genderuwo.
Apakah betul narasi politik oposisi itu ketakutan dan pesimisme, ataukah memang itu hanya betul-betul kritik yang sebenarnya membangun?
Kami akan membahasnya.
Usai jeda, tetap bersama kami.